Di tengah pandemi virus corona, masih ada sejumlah wisatawan yang nekat berkunjung ke pantai selatan Yogyakarta.
Petugas gabungan dari Posko Satuan Tugas COVID-19 Desa berupaya menghalangi para wisatawan tersebut.
Para petugas meminta para pengendara untuk berbalik arah guna mencegah dan memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19.
Setiap hari sejak beberapa hari terakhir, para petugas sudah memerintahkan puluhan kendaraan untuk berputar balik.
Mayoritas pengendara yang berkunjung ke pantai tersebut berasal dari wilayah luar Gunung Kidul, seperti Kabupaten Sleman, Bantul, dan Klaten.
Petugas juga menghimbau masyarakat untuk tidak keluar rumah dan tidak menuju ke pantai.
Hingga saat ini kawasan pantai selatan ditutup sampai waktu yang belum ditentukan.
Dalam rangka upaya untuk mengurangi ataupun memutus rantai penyebaran COVID-19.
para petugas meminta para wisatawan tersebut berasal dari wilayah luar dunia tidur seperti kabupaten sleman bantul dan klaten